Untuk memeriksa seseorang itu perlu kondisi yang sehat, alhamdulillah dijawab.
Nah, ini kondisinya belum bisa kita lakukan pemeriksaan.
Kita tunggu bagaimana kondisi setelah perawatan oleh RSPAD.
Kalau seandainya besok sudah memungkinkan, ya besok segera kita laksanakan.